Anda kembali di CNN Indonesia Connected. Mantan Ketua Umum Pengurus Pusat Muhammadiyah Amien Rais kembali melempar pernyataan yang kali ini tetap ya menuai polemik.
Dalam perayaan ulang tahun Muhammadiyah pada Selasa lalu, Amin memprotes pernyataan Ketua PP Muhammadiyah Haedar Nashir yang membebaskan pilihan warga Muhammadiyah pada Pilpres mendatang.
Amin bahkan berujar akan menjewer Haidar karena pernyataannya itu.
Boleh sampai nanti Haidar Nasir mengatakan untuk pilpres terserah masing-masing monggo. Itu namanya bukan fatwa, tetapi itu penyelewengan, ya. Tidak boleh.
Ya. Jadi kalau ada ketua Muhammadiyah mengatakan untuk pileg monggo terserah keyakinan masing-masing, itu masih diampuni Allah, masih makul, masih masuk akal.
Ya. Tapi kalau perek monggo sak kersa panjenengan sak karepmu Mbah atau Pakde atau Pak Le, itu namanya bukan fatwa.
Tentu akan saya jewer keras kalau sampai nanti ada seperti itu. Ya.
Itulah pidato Amien Rais menanggapi pernyataan Ketua PP Muhammadiyah Haedar Nashir yang membebaskan pilihan politik warga Muhammadiyah pada Pilpres 2019.
Di hadapan ribuan warga Muhammadiyah Kota Surabaya, Amin menyebut sikap Haidar menyeleweng.
Dan justru membuat Muhammadiyah.
Menjadi sontoloyo karena tak berani menentukan sikap.
Kalau dalam Muhammadiyah mengatakan, Pak Amin, politik tidak penting, Pak Amin.
Yang penting kita bisa sholat tidak diganggu, bisa umroh tiap kali, Ramadan tarohan juga nggak ada masalah.
Sudah cukup, Pak Amin.
Kekuasaan biar yang lain.
Kita nggak perlu ya.
Nah, itu Muhammadiyah konyol.
Meski tidak menyebut nama, Amien Rais berkali-kali mengajak warga Muhammadiyah untuk mengganti kepemimpinan nasional.
Amin juga menegaskan bahwa warga Muhammadiyah dilarang memilih pemimpin yang melakukan kriminalisasi terhadap ulama dan pemimpin yang suka ingkar janji.
Menanggapi pernyataan Amin Rais, pengurus pusat PP Muhammadiyah pun angkat suara.
Dilansir cnnindonesia.com, Sekretaris Jenderal PP Muhammadiyah Abdul Mu'ti menegaskan, organisasinya tidak akan pernah bisa ditekan oleh pihak mana.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem di jokowi
Amien Rais juga mengkritik kebijakan ekonomi pemerintahan Jokowi yang dinilai pro asing.
Amin mencontohkan reklamasi Teluk Jakarta, proyek pembangunan Meikarta, dan proyek kereta api cepat Jakarta-Bandung yang semuanya kini berstatus mangkrak.
Kita akan bahas lengkapnya ancaman JW.
Jewer Menjewer Amin Rais ini bersama Ubedilah Badrun, yaitu analis politik Universitas Negeri Jakarta.
Mas Ubedillah, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia.
Mudah-mudahan Mas Ubed nggak kena jewer Pak Amin juga ya malam hari ini ya, karena memberikan pernyataannya.
Tapi saya harus tanya, ini sudah menjadi polemik.
Kita tahu jewer itu biasanya digunakan untuk apa?
Untuk memberikan hukuman kecil buat anak kecil atas kenakalannya gitu.
Tapi sekarang kan yang ngomong bukan anak kecil nih.
Anda melihatnya pernyataan menjewer ini apa nih yang dilontarkan oleh Pak Amin?
Harus ditanggapi biasa saja atau ada hal yang luar biasa di balik ini?
Nampaknya Pak Amin mulai menggunakan simbol simbol ya di dalam menarasikan keinginan politiknya.
Dan kata menjewer itu adalah simbol kekerasan sebetulnya ya.
Simbol kekerasan yang dilakukan oleh seorang dewasa terhadap anak-anak.
Juga bisa dimaknai sebagai simbol warning.
Simbol peringatan kepada anak-anak.
Bisa juga sih jeweran sayang ya. Artinya.
Mungkin Pak Amin merasa menyayangkan atau menyayangi Muhammadiyah.
Kalau kemudian bersikap netral kan begitu.
Nah, kalau kemudian kita dilihat dalam konteks politik.
Sebetulnya apa yang dilakukan oleh Muhammadiyah itu sudah benar.
Muhammadiyah memang sebagai ormas, dia adalah organisasi kultural.
Sama dengan NU.
Boleh juga berpihak dalam kontestasi politik.
Kalau memilih jalan kultural.
Nah, jadi apa yang dilakukan oleh Pak Haidar Nasir itu sesungguhnya adalah wajar.
Sebaliknya, apa yang dilakukan oleh Pak Amin Rais juga wajar secara politik.
Pak Amin punya tanggung jawab moral.
Dengan pikiran pikirannya, dengan ide idenya, dan keberpihakannya pada Prabowo dan Sandi.
Itu diyakini sebagai pilihan yang ideal menurut cara pandang Pak Amin.
Nah, Pak Amin sebagai
Sesepuh ya di Muhammadiyah, Dewan Penasehat di Muhammadiyah.
Pak Amin merasa memiliki tanggung jawab moral untuk mengingatkan Muhammadiyah untuk bersikap secara jelas di dalam arena politik.
Jadi kalau di dua antara Pak Amin dengan Pak Haidar Nasir itu.
Cara pandang kita melihat konteks, maka dua-duanya dibenarkan.
Jadi sebetulnya yang dilakukan oleh Amin Rais itu adalah sebagai sebuah sikap politik.
karena beliau sudah masuk karya

Maka menjewer Muhammadiyah itu adalah memang cara yang harus dilakukan oleh Amin Rais.
Untuk mengingatkan warga Muhammadiyah, ya Muhammadiyah secara ormas, untuk memperjelas pilihan.
Nah, apa yang dilakukan oleh Haidar Nasir juga dibenarkan karena posisinya adalah kultural.
Jadi sebetulnya Pak Amin mau mengingatkan kepada Muhammadiyah, kepada warga Muhammadiyah.
Jangan lupa nanti memilih Prabowo Sandi.
Jadi polemik jewer menjewernya sebetulnya lebih kepada pesan yang tersembunyi.
Atau pemaknaan pesan dari apa yang disampaikan Amin Rais itu untuk warga Muhammadiyah.
Jadi memperjelas sebetulnya.
Oke, ada pesan tersembunyi, biasanya kalau jewer juga tergantung seberapa kekuatan yang menjewer kan.
Seberapa sakitnya itu.
Tapi kalau kita lihat.
Makin kuat menjewer, makin memiliki daya impresi ya.
Dan itu.
Itu akan memberi efek psikologis.
Sebetulnya targetnya Pak Amin bukan pada Pak Haidar Nasirnya.
Tapi kepada umat Muhammadiyahnya.
Ada anggota Muhammadiyahnya.
Dengan ucapan atau frasa atau ungkapan seperti yang dilontarkan oleh Pak Amin ini.
Pak Amin kan tadi kan memang dianggap sebagai tokoh penting, sesepuh dari Muhammadiyah lah.
Apa dengan ucapan ini bisa dimaknai bahwa ini apa ya?
Merupakan suara dari Muhammadiyah.
Efeknya atau dampaknya terhadap Muhammadiyah sendiri seperti apa?
Kalau misalnya dari sisi Pak Haidar, Anda atau Mas Ubed melihatnya ya bukan suatu sikap yang salah juga.
Karena ini justru menunjukkan mungkin baiknya adalah pernyataannya adalah.
Masih menekankan dan menegaskan bahwa Muhammadiyah sebagai ormas yang masih menjaga netralitas.
Kemudian juga imparsialitasnya.
Jadi apa yang dilakukan oleh Pak Haidar itu adalah.
Langkah yang tepat sebagai seorang ketua umum organisasi besar ya, sebesar Muhammadiyah itu.
Itu sama sebetulnya juga dilakukan oleh ormas yang lain.
Baik NU, Al-Wasliyah, Persis, dan lain-lain.
Memang mereka harus memiliki semangat untuk menjaga moralitas umat.
Sehingga tidak terjebak di dalam kontestasi.
Karena kontestasi liberalistik itu ketika ditarik pada wilayah grassroots.
Itu bisa menimbulkan gejolak.
Nah, apa yang kemudian dilakukan oleh Pak Amin?
Itu lebih menyasar pada umat Muhammadiyah itu.
Sama sebetulnya juga yang dilakukan oleh Ma'ruf Amin.
Sebagai calon wakil presiden ya.
Itu punya hak politik untuk mengajak ormas NU.
Untuk menjatuhkan pilihan pada pasangan.
Jokowi Ma'ruf.
Tapi NU sebagai organisasi kultural sudah mulai kan.
Ada beberapa ulamanya yang kemudian menolak menjatuhkan pilihan kepada Jokowi Maruf Amin.
Secara terang-terangan gitu.
Jadi saya menangkap sebetulnya ini.
Apa antara Amin Rais dengan Muhammadiyah.
Itu tidak mungkin disamakan sikap politiknya.
Itu hal yang sulit.
Tetapi antara Amin Rais dengan masa Muhammadiyah.
Itu memungkinkan terjadi persamaan cara pandang.
Oke, Pak Amin juga kita cari sudut pandang yang lain gitu.
Pak Amin sekarang berdiri di Badan Pemenangan Prabowo Sandi.
Dengan Pak Amin melontarkan pernyataannya seperti itu.
Menunjukkan sikap politik, wajar nggak sih Anda melihat ini pernyataan?
Yang dilontarkan dalam HUT Muhammadiyah.
Mas Ubed, Anda masih benar? Oke.
Nampaknya kami mengalami gangguan komunikasi dengan Mas Ubedillah Badrun.
Kita akan lihat lagi seperti apa cuitan di media sosial.
Terkait dengan ancaman jewer menjewer dari Amin Rais ini.
Kita akan lihat ini dia komentarnya.
Oke, bisa ditampilkan?
Yang pertama dari @cakum, penasehat PP Muhammadiyah.
Prof. Amin Rais ajak keluarga Muhammadiyah mengganti kepemimpinan nasional.
Kemudian Antoni Raja, @AntoniRaja, sikap Pak Amin mengubur semangat independensi dan netralitas yang dipegang teguh oleh Muhammadiyah selama ini.
Lalu komentar berikutnya kita buka dari akun @lucyhq.
Amin Rais sudah kehilangan akal sehat kalau menuntut Muhammadiyah menyatakan diri untuk mendukung salah satu calon presiden.
Dia nggak mikir ya banyak sekali sekolah, kemudian universitas yang seharusnya steril dari politik praktis di bawah naungan Muhammadiyah.
Lalu cuitan berikutnya.
Oke, saya buka dari akun @at.
Nah, sekarang mendukung pewarisnya. Dulu meninggalkan Muhammadiyah untuk mendirikan partai.
Nah, sekarang beralih menginginkan Muhammadiyah untuk berpolitik.
Apa sih yang terjadi dengan tokoh ini yang dulu pernah jadi idola publik, haus kekuasaankah?
Jadi sehingga semua cara ini kok kayaknya dihalalin ya.
Itu cuitan dari netizen, kita akan kembali. Tadi sempat terputus, Mas Ubed sudah bergabung lagi? Oke, sudah.
Ya silakan tadi untuk menyambung pertanyaan apa yang dilontarkan Pak Amin dalam HUT Muhammadiyah ini Anda melihatnya seperti apa?
Ya, jadi sebetulnya Pak Amin momentumnya kurang tepat ya.
Untuk tidak mengatakan tidak sempat ya Mbak.
Kurang tepat karena itu momentumnya adalah forumnya forum Muhammadiyah.
Ya.
Kemudian bicaranya.
mendingan pak amin bicara sebuah hal yang berbeda ya
Mendingan Pak Amin bicara soal.
Islam berkemajuan kan tema besarnya Muhammadiyah.
Bagaimana kemudian cara pandang Muhammadiyah tentang Islam masa depan di Indonesia itu jauh lebih intelektual gitu.
Nah, tetapi posisi Amin Rais itu adalah bagian penting dari tim suksesinya Prabowo Sandi.
Biasanya orang yang memiliki posisi bagian dari politik penting.
Dia tidak bisa mengabaikan hasrat politiknya, Mbak.
Jadi itu secara psikologi politik itu makanya tadi saya katakan memang wajar.
Seorang Amin Rais bicara seperti itu, itu dari latar belakang posisi dia sekarang.
Kemudian aktivitasnya dalam beberapa bulan terakhir.
Maka dia nggak akan mungkin tidak bicara itu di forum mana pun ya.
Di mana ketika Amin Rais diberikan forum.
Nah, oleh karena itu yang perlu disampaikan oleh Muhammadiyah harus.
Langsung to the point pada Pak Amin Rais sebelum manggung.
Sebelum nyampe itu diskusi dulu soal sikap Muhammadiyah.
Soal sikap Pak Amin Rais.
Saya kira kalau itu dilakukan ya nggak mungkin terjadi kontraproduktif ya di internal tim Pak Amin kan.
Jadi saya kira itu.
Kemudian hal lain yang tadi saya perlu komentari adalah.
Apakah ini menunjukkan hasrat berkuasanya Amin Rais?
Niscaya.
bisa ya bisa tidak mbak
Ya-nya kan.
Ya, Amin Rais mungkin ingin mendapatkan kekuasaan.
Itu kan kemungkinan.
Bisa jadi misalnya bisa jadi penggantinya Megawati yang sekarang misalnya.
Bisa jadi di Watimpres dan lain-lain.
Itu kan kekuasaan yang mungkin diduduki oleh Amin Rais.
Tapi juga bisa tidak.
Amin Rais tidak lagi punya hasrat untuk memiliki kekuasaan.
Beliau sudah sepuh.
Dia ingin menjadi semacam.
Ya, apa.
Untuk menunjukkan juga sebagai kingmaker kan.
Dalam episode sejarah politik di Indonesia.
Jadi lebih kepada.
Ya, bukan pada hasrat kekuasaan.
Tapi lebih mau menunjukkan.
Kepada publik bahwa.
Dia adalah kingmaker di dalam.
Dinamika politik di Indonesia.
Misalnya itu ada motif itu.
Bisa juga motifnya dalam perspektif.
Islam yang dipahami oleh Amin Rais.
Amin Rais memahami Islam yang
Dia yakini dalam konteks politik 2019 adalah.
Dengan memilih Prabowo Sandi.
Jadi itu lebih pada.
Argumen-argumen abstrak ya.
Yang tidak dekat dengan kekuasaan.
Selain ingin menjadi kingmaker.
Yang bisa iya dan juga bisa tidak.
Tadi menurut Anda?
Ini kan Amin Rais sekarang berada di kubunya Prabowo Sandi.
Yang cukup kontroversi.
Atau mungkin beberapa bulan belakangan ini.
Akan berdampak apa terhadap
Ada nggak dampaknya?
Pertama saya kira saya perlu mengkritik Pak Amin ya.
Mengingatkan agar kemudian.
Saya kira harus membuat.
Politik atau narasi politik.
Narasi politik yang.
Kehidupan bangsa kita.
Dan narasi politik yang mencerdaskan.
Tidak kemudian menimbulkan.
Bahkan kemudian menafsirkan secara keliru.
Tentang sikap politiknya Pak Amin.
Jadi memang harus mulai.
Pak Amin diingatkan.
Untuk tidak membuat pernyataan-pernyataan.
Yang memicu emosi publik.
Saya kira memang.
Kalau kemudian Pak Amin membuat.
Dipersepsikan negatif oleh publik.
Itu pasti sedikit banyak.
Memiliki dampak elektoral.
Bisa saja itu membuat.
Pasangan Prabowo Sandi mengalami erosi.
Bisa juga mendapatkan.
Karena mungkin itu akan mempertegas.
Dan sebagian dari pengikut Muhammadiyah.
Cocok dengan Amin Rais.
Tapi tidak cocok dengan.
Itu juga memungkinkan, Mbak.
Saya kira saya memahami ada efek elektoralnya.
Tapi apakah itu bentuknya erosi?
Itu butuh penelitian kan.
Jadi memang saya kira itu ya.
Kita penonton masyarakat ingin melihat.
Dan menyaksikan politik yang cerdas.
Tentunya dari seorang atau sosok.
Yang punya jam terbang lebih banyak.
Kemudian jadi sesepuh.
Jadi role model lah kira-kira seperti itu ya.
Mas Ubed ya. Iya, saya kira makin sepuh.
Harus semakin bijak ya.
Langsung menunjukkan seperti padi lah.
Makin matang makin menunduk.
Baik, terima kasih.
Terima kasih Mas Ubedillah.
Sudah bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.